Mantan pejabat Kementerian Desa Pembangunan Daerah Tertinggal dan Transmigrasi dinyatakan bersalah oleh Majelis Hakim Tipikor atas kasus suap Sugito dan anak buahnya Jarod Budi Prabowo.
Terbukti memberikan uang suap kepada dua auditor Badan Pemeriksa Keuangan terkait pemberian opini wajar tanpa pengecualian dalam laporan keuangan Kementerian Desa tahun anggaran 2016.
Majelis Hakim Pengadilan Tindak Pidana Korupsi menjatuhkan hukuman kurungan 1 tahun 6 bulan dan denda 100 juta rupiah serta subsidiar 2 bulan kurungan kepada mantan Irjen Kementerian Desa dan Pembangunan Daerah Tertinggal serta Transmigrasi Sugito. Dengan pemeriksaan pada data saksi-saksi. Menimbang.
Anak buahnya Jarod Budi Prabowo juga turut divonis 1 tahun 6 bulan kurungan dengan denda 75 juta rupiah subsidiar 2 bulan. Keterangan terdakwa serta barang bukti yang diajukan.
Keduanya terbukti menyuap dua auditor Badan Pemeriksa Keuangan terkait pemberian opini wajar.
Tanpa pengecualian Kementerian Desa. Hukuman yang diberikan lebih ringan 4 bulan dari tuntutan jaksa KPK, yaitu masing-masing 2 tahun. Atas vonis itu, jaksa penuntut umum menyatakan pikir-pikir.